Melalui Instagram pribadinya, pengacara kondang Hotman Paris yang ditunjuk Venna Melinda sebagai kuasa hukum dalam kasus KDRT yang menimpa dirinya,
Mempertanyakan mengapa hingga kini Ferry Irawan tak kunjung ditahan maupun ditetapkan sebagai tersangka.
Padahal Ferry sudah mengakui perbuatannya dan sudah diperiksa selama 4 jam oleh penyidik Polda Jatim pada Senin lalu.
Venna Melinda menanyakan, kenapa belum ada penahanan dengan bukti-bukti yang saya alami itu? Venna Melinda mengeluh kepada saya.
Bapak Kapolda Jawa Timur, mohon memberikan atensi khusus kepada kasus ini.
Sementara itu, Kabid Humas Polda Jatim menyatakan status aktor Ferry Irawan hingga saat ini masih berstatus sebagai terlapor dan belum ditetapkan sebagai tersangka karena pemeriksaan masih belum selesai.
Sampai sekarang statusnya masih saksi, perlu bukti-bukti yang lain yang memperkuat pengakuan itu. Ya, pemeriksaan tambahan, kalau memang bukti-bukti sudah cukup dan memenuhi unsur pasal-pasal KDRT, ya, kemungkinan besar akan dinaikkan jadi dari saksi menjadi tersangka. Rabu kemarin.
saksi perlu bukti bukti yang lain yang memperkuat pengakuan itu

rabu kemarin penyidik subdit empat renakta direkturat reserse kriminal umum polda jawa timur juga telah memeriksa dokter asal kediri yang telah melakukan pemeriksaan visum terhadap artis vena melinda
Polda Jatim akan kembali memeriksa.
Korban Vena Melinda pada hari ini.
Kamis 12 Januari 2023. Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.